Hari ini, Rabu 12 Juli 2023, moda transportasi terbaru di Jakarta LRT Jabodebek mulai diuji cobakan bagi publik secara terbatas.
Calon penumpang yang sudah mendaftar akan berkesempatan menjajal LRT dari tiga stasiun, yaitu adalah Dukuh Atas, Harjamukti, dan juga Jatimulya.
Untuk mengetahui uji coba perdana ini, kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Selamat sore Albi, sejauh ini bagaimana antusiasme warga yang berkesempatan mencoba LRT ini?
Selamat sore, Maggie.
Maggie, seperti yang tadi kita pernah bertemu di beberapa jam yang lalu, sekitar pukul 12 waktu Indonesia Barat.
Di mana mungkin Maggie masih ingat ketika saya menjajal LRT Jabodebek yang hari ini dimulai untuk uji terbatasnya seperti itu.
Di mana pada hari ini sendiri sebenarnya sebelumnya pihak dari Kementerian Perhubungan dan juga dari pihak KAI LRT Jabodebek menyatakan bahwa akan dimulai untuk uji coba bagi publik.
Tetapi setelah ada penjelasan lebih lanjut, tadi Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menjelaskan bahwa mulai tanggal 12 Juli 2023 sampai nantinya tanggal 26 Juli 2023.
Maka ini adalah uji coba yang diperuntukkan bagi sejumlah stakeholder yang terkait dengan pelayanan angkutan moda transportasi LRT Jabodebek sendiri.
Di mana ini akan ada 22 perjalanan uji coba bagi stakeholder tersebut untuk bisa memantau seperti apa pelayanan moda transportasi berbasis rel terbaru di Jakarta ini beroperasi.
Lalu juga seperti apa speed rate ataupun kecepatan rata-ratanya, bagaimana mekanisme dan juga penanggulangan keadaan darurat dan juga pelayanan penumpang dan lain sebagainya.
Agar nantinya tercipta suatu bentuk ataupun pola yang bisa mereka pelajari untuk kemudian dievaluasi ataupun ditingkatkan pelayanannya.
Sebelum nantinya pada tanggal 27 Juli sampai dengan tanggal 15 Agustus 2023, pihak dari LRT Jabodebek baru akan membuka bagi uji coba untuk masyarakat yang sebelumnya sudah mendaftar melalui link yang disediakan.
Lewat media sosial Instagram dari LRT Jabodebek sendiri.
Sehingga akan ada dua fase uji coba. Yang pertama tadi seperti yang saya sebutkan bahwa akan diberikan selama kurang lebih 15 hari bagi stakeholder dari LRT Jabodebek sendiri.
Dan yang kedua baru akan diuji cobakan bagi publik secara luas mulai tanggal 27 Juli sampai dengan 15 Agustus 2022.
Nah, terkait dengan link yang diberikan dalam media sosial LRT Jabodebek sendiri yang dikeluarkan pada tanggal 10 lalu.
Megi, memang ini sempat dikeluhkan oleh
Masyarakat di media sosial Instagram tersebut karena menyatakan kuotanya sudah penuh.
Tetapi ketika ditanyakan kepada pihak Kemenhub dan juga kepada pihak PT KAI sendiri.
Di mana tadi direktur utamanya Didik Hartantyo menyatakan berkemungkinan untuk menambah kuota.
Agar masyarakat yang tertarik untuk menggunakan LRT Jabodebek saat masa uji coba ini bisa bertambah.
Nah, rencananya pada fase awal uji coba untuk stakeholder ini akan ada 22 perjalanan LRT Jabodebek setiap harinya.
Dan untuk masa ataupun fase kedua yang nantinya diperuntukkan bagi masyarakat akan ada sekitar 434 perjalanan LRT Jabodebek setiap harinya.
Ini mendekati dengan rencana operasional yang direncanakan untuk perjalanan LRT Jabodebek sendiri ketika nantinya sudah dioperasikan secara komersil pada tanggal 18 Agustus 2023 mendatang.
Sehingga akan ada banyak kesempatan bagi masyarakat yang saat ini belum bisa melakukan pendaftaran untuk melakukan uji coba LRT Jabodebek.
Sehingga masih ada kesempatan di waktu-waktu lainnya sampai nanti pihak dari LRT Jabodebek merilis kembali kuota tambahan tersebut.
Nah, bagi saya sendiri ini adalah pengalaman pertama untuk menggunakan LRT Jabodebek di masa uji coba.
Ada beberapa catatan-catatan memang yang dirasakan ketika menggunakan LRT Jabodebek, mulai dari waktu tunggunya yang masih belum optimal.
Karena sebelumnya diestimasikan akan ada di sekitar 3 sampai dengan 6 menit.
Tapi ini jaraknya cukup lama, bisa sampai dengan 10 menit. Ini mungkin nanti akan dipadatkan lagi waktunya. Lalu.
Juga masih ada sejumlah kendala-kendala yang masih trial error seperti misalnya berhenti di tengah-tengah.
Tapi ini memang masih dalam rangkaian uji coba tahap pertama sendiri yang mana ini akan dievaluasi oleh pihak dari Kementerian Perhubungan dan juga PT KAI sendiri.
Untuk bisa mengoptimalkan nantinya operasional LRT ketika sudah berlaku bagi masyarakat umum.
Sehingga nantinya masyarakat ketika sudah mencoba sudah bisa dipastikan ketepatan waktunya.
Lalu juga jumlah kereta api dalam satu harinya dan juga kecepatan rata-rata dan pelayanan lainnya yang memang melingkupi.
Pelayanan transportasi LRT Jabodebek mulai dari stasiun sampai naik kereta dan akhirnya keluar dari stasiun setelah melakukan perjalanan.
Baik, Albi, kami akan terus memantau evaluasi uji coba LRT Jabodebek.
Terima kasih Albi sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Report.